Saudara, kecelakaan lalu lintas terjadi di jalur mudik arteri Cipatat, Kabupaten Bandung Barat, Minggu dini hari.
Truk pengangkut minyak kelapa terguling di jalur mudik Cipatat.
Kecelakaan disebabkan sang sopir truk minyak tidak dapat mengendalikan kendaraan.
Diduga rem tidak berfungsi dengan baik.
Tiga orang pengendara yakni bapak, ibu, dan anak meninggal dunia di lokasi kejadian.
Selain menimbulkan korban jiwa, kecelakaan ini juga mengakibatkan kemacetan panjang karena tumpahan minyak kelapa ke badan jalan.
Kemudian menabrak sebuah SPM yang mengakibatkan 3 orang meninggal dunia.
Bang, sejauh ini penyebab kecelakaan ini apa, Bang?
Kalau penyebab kecelakaan sendiri kami masih dalam proses penyelidikan.
Kemungkinan kami menganalisa bahwa fungsi rem tidak berfungsi.